Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan hari ini menolak eksepsi atau nota keberatan penasihat hukum Kompol Baiquni Wibowo dalam kasus dugaan obstruction of justice atau perintangan penyidikan kematian Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Penolakan itu disampaikan oleh Ketua Majelis Hakim Afrizal Hadi saat membacakan amar putusan sela pada Kamis pagi.
Hakim menilai eksepsi tersebut sudah masuk ke dalam pokok perkara dan dianggap tidak beralasan sehingga harus ditolak.
Sebelumnya dalam nota keberatannya, Baiquni meminta majelis hakim menangguhkan sidang karena tengah mengajukan gugatan di Pengadilan Tata Usaha Negara terkait dengan pemecatan tidak dengan hormat atau PTDH oleh Mabes Polri.
Putusan PT UN terkait pemecatan itu dinilai penting untuk membuktikan apakah Baiquni terlibat perintangan penyidikan atau hanya menjalani perintah dari atasannya kala itu, yakni Ferdy Sambo.
Jaksa penuntut umum menyebut Baiquni berperan menyalin hingga menghapus rekaman CCTV vital.
Terkait kasus dugaan pembunuhan berencana Brigadir Yosua.